Harapan kami ke depan tentunya.
Hal-hal seperti ini tidak terjadi lagi.
Jadi perlu digarisbawahi, ini bukan karena vaksin.
Ya, bukan karena vaksin, tapi karena memang.
Si orang ini memang sudah ada penyakit bawaan.
Memang ada sedikit kesalahan.